Partai Solidaritas Indonesia atau PSI Sabtu ini mulai melakukan uji kompetensi terhadap para calon anggota legislatif.
Selain internal partai, tokoh independen dan akademisi dari berbagai disiplin ilmu dilibatkan dalam proses pemilihan calon legislator.
Tim Pansel atau Tim Panitia Seleksi PSI mulai menguji kompetensi 200 orang calon legislator yang lolos seleksi administrasi awal partai.
Yang dimulai pada Agustus hingga akhir Oktober lalu.
Masing-masing caleg akan diuji oleh 3 orang yang terdiri dari 2 orang tokoh independen dan 1 orang anggota DPP PSI.
Perilaku anti korupsi, anti intoleransi, dan berintegritas adalah syarat utama bagi para calon legislator PSI.
Semua proses uji kompetensi calon legislator ini secara transparan disiarkan langsung oleh akun media sosial Partai PSI.
Tapi kami serahkan otoritas untuk memilih orang ini kepada para tokoh masyarakat independen demi mendapatkan.
Kami harap dengan proses yang terbuka dan transparan dan profesional ini akan menginspirasi banyak orang-orang yang kompeten lainnya di luar sana untuk ayo sama-sama kita masuk ke dalam sistem kalau memang ingin perubahan.
Karena kalau kita di luar sistem, selamanya kita nggak akan melihat perbaikan.
Milenial lagi ya. Jadi dengan cara medsos, dengan cara teknologi, dengan cara transparansi.
Ini ada segmen.
Pemilih yang dibidik oleh partai ini.
Pemilih yang ingin perubahan.
Pemilih yang ingin politik akal sehat.
Pemilih muda yang akan sangat kena kepada cara-cara kekinian milenial ini.
Dan ini suatu inovasi dan kreativitas yang luar biasa dari anak-anak muda.